Ya, kita buka pagi ini pemirsa dengan informasi tentang sebuah aksi heroik yang dilakukan dua orang polisi di Barito Utara, Kalimantan Tengah saat berupaya menyelamatkan seorang ibu hamil yang jatuh di sungai. Ya, aksi heroik dua polisi ini pun sempat terekam oleh warga. Inilah video.
ya aksi heroik dua polisi ini pun sempat rekam oleh warga
sampai ke titian ini kan dulu pasang lalu agak pendek kan
Saya mau pulang tuh kan sewa lanting di situ, terus mbak turun tangga sampai ke titian ini kan dulu karena pasang, lalu apa itu namanya agak pendek kan, nah menginjak di situ.
Pas turun di situ mau terjun, ada yang menariknya bilangnya.
Posisi sampean sendiri ada di mana waktu?
Aku di belakangnya.
Suami Safitri, Suparman pun berterima kasih kepada petugas Polres Barito Utara. Apalagi istrinya sedang mengandung anak pertama.
Samsudinur, Barito Utara.